Apron atau tempat parkir pesawat di Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali diperluas dengan menambah 10 parking stand baru.
Perluasan dilakukan menjelang pertemuan tahunan IMF World Bank Group 2016.
Proyek pengembangan fasilitas Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali tengah dikebut.
Tiga paket pekerjaan fasilitas bandara ini diharapkan segera selesai akhir September.
Menjelang pertemuan tahunan IMF World Bank Group 2018 yang akan berlangsung Oktober mendatang di Nusa Dua.
Salah satu paket proyek yang dikebut selama 3 bulan terakhir ini adalah perluasan apron.
Atau tempat parkir pesawat seluas 12 hektar.
4 hektar di antaranya berada di bagian timur bandara.
Sementara 8 hektar lainnya berada di bagian barat bandara dan merupakan lahan reklamasi Pantai Kuta.
Perluasan apron bandara ini akan menambah 10 parking stand baru.
Dengan demikian, total parking stand pesawat yang dimiliki bandara menjadi 30.
Selain proyek perluasan apron, sejumlah fasilitas bandara juga ditata kembali.
Seperti pemindahan ruang VVIP, pembangunan parkir kendaraan bertingkat,
Hingga pemindahan Base Ops TNI Angkatan Udara.
Seluruh dana yang digunakan untuk pengembangan fasilitas ini berasal dari anggaran PT Angkasa Pura I.
Sekarang 2,2 triliun anggarannya untuk fasilitas IMF ini secara keseluruhan.
Manfaat ke depannya ya setelah IMF ini kita akan komersilkan untuk kegiatan operasional kita.
Mungkin ada penambahan-penambahan airline yang mau masuk, kita udah ada parking stand penambahan, ya kita terima gitu.
Di tahun ini kurang lebih akan mencapai 22 juta per tahun.
Lebih lanjut, pembangunan fasilitas ini merupakan upaya PT Angkasa Pura I untuk meningkatkan kapasitas bandar udara.
Yang semula untuk menampung 24 juta penumpang per tahun menjadi 30.
Juta penumpang per tahun.
Seusai pertemuan IMF World Bank 2018.
Angkasa Pura I akan terus memperluas apron hingga 35 hektar dengan mereklamasi Pantai Kuta.
Igede Nyoman Wiryadinata, Badung.